Ibu muda berusia 25 tahun ini akhirnya ditahan pasca ditetapkan sebagai tersangka pada Jumat untuk kasus dugaan pelecehan.
Tersangka sebelumnya diduga melecehkan belasan anak laki-laki dan perempuan dengan modus jasa sewa PlayStation.
Polda Jambi menduga jumlah korban pelecehan masih akan bertambah karena ada beberapa orang tua yang membuat laporan yang sama.
Dari hasil pemeriksaan kita terhadap korban dan juga observasi yang dilakukan oleh rekan-rekan dari PPA Provinsi Jambi, kami sudah melakukan gelar dan menetapkan terlapor sebagai tersangka.
Sebelumnya, sejumlah orang tua bersama anaknya pada Jumat melaporkan seorang ibu rumah tangga yang diduga melakukan pelecehan seksual.
Tersangka memaksa anak mereka yang masih di bawah umur menyaksikan.
Tersangka bersama suaminya berhubungan badan dan meminta para korban memegang alat vital.
Para korban diancam dengan modus hutang sewa bermain PlayStation atau konsol game.
Tersangka diduga memiliki kelainan seksual terhadap anak serta senang bila perilaku menyimpangnya disaksikan oleh orang lain.
Total ada 11 anak yang melapor ke polisi.